Nah, spelling namanya seperti ini ya, tapi bacanya Bongko Kopyor, bukan Bongko Kopyor, bukan ya Pak ya?
Beda makna ya Pak ya. Ini makanan khas Gresik ya Pak ya? Makanan khas Gresik, selain bulan puasa nggak ada yang
Selain bulan puasa nggak ada yang jualan. Kalau bulan puasa, bungko kopior di mana-mana.
Langsung yuk kita lihat isian kuliner khas Ramadan dari Gresik, Jawa Timur ini. Ada.
Potongan roti, ada biji mutiara, pisang, kelapa muda, dan ada santan yang sebelumnya telah dilarutkan.
Bersama gula. Jangan lupa nih pandan untuk memberi aroma khas. Seluruh isian ini dikemas dengan daun.
Pisang lalu dikukus selama 20 menit. Saat dibuka, wah, menggiurkan.
Begini penampakannya. Karena peminat semakin banyak, ada juga nih penjual yang membuat inovasi bungko kopyor.
Dengan menambahkan durian. Inovasinya ini kan selama ini pakai santan, saya ganti dengan krim.
Nabati, jadi lebih menyehatkan gitu. Datanya akan lebih lama, makanya kalau dimasukkan di
Frozen jadi frozen, nanti bisa dikirim keluar kota. Dengan inovasi rasa dan pengemasan.
Beku bisa membuat tahan lama dan pelanggannya pun meluas hingga keluar Gresik. Tapi kalau mau
Cicip langsung, Anda bisa ke kawasan Gresik Kota Baru ini. Suasananya ya ini beneran ngabuburit.
Beneran ya. Nah, kalau yang penasaran bongko kopyor itu seperti kolak kali ya. Bukan, bukan kayak kolak.
Karena ini kan semua bahan-bahannya tadi dikukus gitu loh. Jadi ketika kita nikmatin itu manis tapi nggak enek gitu loh. Nah, kemudian yang bongko yang di
Inovasi ini ada duriannya kan. Ini pas banget pas kita buka, jadi itu kita itu kayak tercas kembali.
Rupiah atau Rp12.000 untuk bungkus kopyor yang ditambahkan durian. Wida Subianto, Gancar Wicaksono,
Gresik, Jawa Timur.